Peristiwa kematian tentu mendatangkan duka bagi keluarga yang ditinggalkan.
Namun apa jadinya jika jenazah tiba-tiba kembali bergerak?
Inilah detik-detik kepanikan sejumlah keluarga dan pelayan saat tubuh Urip Saputra.
Yang sudah berada di dalam peti jenazah tiba-tiba bernafas dan bergerak.
Terdengar jeritan dan upaya memanggil untuk membangunkan Urip.
Peristiwa ini terjadi di Komplek Ambar 2, Desa Rancabungur,
Kecamatan Rancabungur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Sabtu dini hari.
Pihak keluarga langsung membawa Urip ke RSUD Kota Bogor untuk memastikan kondisinya.
Ditemui pada Senin siang, pihak keluarga mengaku belum mengetahui pasti.
Penyebab Urip mengalami mati suri selama hampir 2 hari.
Yang pasti, keluarga mengaku bersyukur Urip Saputra masih hidup.
Jelas senang kan ya.
Ya itu.
Itu memang yang diharapkan gitu.
Karena beliau berangkat dari rumah itu dalam keadaan yang memang sehat.
Sebelumnya Urip dikabarkan meninggal dunia akibat sakit saat bekerja di Semarang pada Jumat lalu.
Jasadnya lalu dipulangkan pada Sabtu dini hari.
Hingga Senin siang, Urip masih menjalani perawatan di RSUD Kota Bogor.
Dengan kondisi kesehatan yang membaik.
Video viral lainnya datang dari Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Seorang siswi mengamuk sambil menangis di depan sebuah angkutan umum jurusan Tasikmalaya Garut.
Ia mengaku telah menjadi korban pelecehan oleh sesama penumpang.
Siswi ini juga sempat menendang pria yang diduga sebagai pelaku.
Ditelusuri pada Senin siang, peristiwa ini terjadi di Desa Neglasari, Kecamatan Salawu, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat beberapa pekan lalu.
Aibtu Josner, Kanit PPA Satreskrim Polresta.
Tasikmalaya mengaku belum menerima laporan dari korban.
Meski demikian, kepolisian bersama KPAID akan tetap menelusuri peredaran video viral kasus dugaan pelecehan ini. Tim Liputan CNN Indonesia.